Para siswa di SMK Negeri 1 Kalanganyar, Kabupaten Lebak, Banten pada Kamis menggelar doa bersama dan sholat goib untuk para korban gempa di Turkiye dan Suriah.
Kegiatan ini digelar di lapangan sekolah dan diikuti oleh murid, guru, dan staf sekolah.
Para siswa melaksanakan kegiatan ini sebagai bentuk kepedulian antar sesama manusia dan umat Islam terhadap musibah yang mengguncang Turkiye dan Suriah.
Sementara pihak sekolah menjelaskan dengan kegiatan ini diharapkan dapat membentuk karakter siswa yang baik serta empati terhadap sesama manusia.
Semoga para korban yang belum ditemukan segera cepat ditemukan, para keluarga yang terkena musibah juga semoga diberi ketabahan.
Kita mendoakan saudara-saudara kita yang di Turki untuk diberi kekuatan, ketabahan.
Selain sholat goib dan doa bersama, para siswa juga mengadakan penggalangan dana bantuan.
Untuk korban gempa di Turkiye dan Suriah.
Mereka menyisihkan uang untuk didonasikan bagi korban gempa untuk penyalurannya nanti melalui lembaga resmi Indonesia.
Adi Mazda, Lebak, Banten.